Selain kisruh polemik SKTM, sistem zonasi dalam penerimaan peserta didik baru pada tahun ini pun menuai kontroversi.
Regulasi yang diambil dari Peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nomor 17 Tahun 2017 ini disambut kritikan.
Serta protes dari orang tua siswa di berbagai daerah.
Tahun ini, pemerintah kembali memberlakukan sistem zonasi melalui Permendikbud Nomor 14 Tahun 2018.
Yang sebelumnya diatur melalui Permendikbud Nomor 17 Tahun 2017.
Sistem ini menuntut sekolah menerima calon peserta didik yang berdomisili di radius zona terdekat dari sekolah.
Domisili yang dimaksud berdasarkan pada kartu keluarga yang diterbitkan 6 bulan sebelum pelaksanaan PPDB.
Sayangnya, regulasi baru ini tidak mendapatkan sambutan.
Positif para orang tua.
Akun Instagram Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan pun sontak kebanjiran kritik dan keluhan.
Lebih dari 5.000 komentar mengisi unggahan akun Kemendikbud terkait teknis dan operasional PPDB.
Seolah mencoba meyakinkan orang tua siswa, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan pun kembali mengunggah penjelasan singkat.
Tentang sistem zonasi yang disebutnya sebagai upaya merestorasi sistem pendidikan.
Unggahan lainnya berisi informasi posko.

Namun lagi-lagi, sebagian besar komentar berisi keluhan dan meminta sistem baru ini dievaluasi, bahkan dibatalkan.
Kisruh terkait sistem zonasi ini terjadi di berbagai daerah di tanah air, salah satunya di Bandung, Jawa Barat.
Sejak 3 hari terakhir, ratusan orang tua calon siswa yang anaknya tidak lulus jalur PPDB.
Masih terus memadati kantor Dinas Pendidikan di Kota Bandung.
Mereka menuntut penjelasan apa yang menjadi penyebab anak mereka tidak lulus jalur zonasi PPDB Kota Bandung.
Kekisruhan dan polemik sistem zonasi ini juga dikeluhkan para orang tua siswa karena dinilai tidak cukup sosialisasi.
Sistem baru ini dikenalkan pada awal Mei 2017, sementara pendaftaran online PPDB dimulai pada kisaran pertengahan Juni.
sistem baru ini dikenalkan pada awal mei dua ribu tujuh belas sementara pendaftaran online ppdb dimulai pada kisaran pertengahan juni dua ribu tujuh belas

Bu Retno, Anda melihat kalau kita berbicara mengenai sistem zonasi PPDB yang kemudian menjadi kritikan dan juga protes di sejumlah daerah.
Anda melihat muara kegaduhannya ini sebenarnya berasal dari mana atau ada di mana?

Pertama sebenarnya sih terkait sosialisasi ya.
Sosialisasi dari aturan-aturan sebagaimana termaktub dalam Permendikbud 14.

Jadi kan Permendikbud ini sangat terlambat diterbitkan.
Sehingga sosialisasi itu sangat terbatas.
Seandainya ada sosialisasi, sebenarnya tidak akan segaduh ini.
Jadi prinsip zonasi ini berbeda sebenarnya dengan sistem rayonisasi.
Kalau rayonisasi itu masih ada pembagian wilayah.
Tapi tetap menggunakan hasil ujian nasional atau nilai akademis.
Sebagai pertimbangan masuk ke jenjang yang lebih tinggi.
Maka jalur zonasi sama sekali tidak menggunakan nilai ujian nasional.
Jadi zonasi ini lebih mengutamakan radius jarak antara rumah dengan sekolah.
Jadi akses anak-anak yang berada di dekat lingkungan sekolah.
Untuk mengakses sekolah paling dekat, itulah yang menjadi syarat.
Jadi orang diterima semakin dekat dengan sekolah.
Maka semakin besar peluang dia diterima.
Nah, bagaimana dengan ujian nasional? Apakah kemudian tidak dipergunakan?
Dipergunakan jika misalnya dalam satu sekolah itu daya tampung 200.
Ternyata ketika itu ada nilai yang sama di ranking terakhir.
Misalnya tadi 200 dengan 201, ini anak radius rumahnya dengan sekolah tuh sama.
Nah, bagaimana? Maka digunakan ujian nasionalnya.
Yang lebih tinggi akan masuk, akan lebih diterima.
Jadi daya tampung 200 tadi, maka yang nilai ujian nasionalnya lebih rendah akan tersingkir.
Jadi yang lebih tinggi ini masuk.
Itu jika memang seperti itu.
Nah, bagaimana kalau nilai ujian nasionalnya kebetulan sama?
Maka digunakanlah yang daftar pertama atau lebih awal, dia yang lebih diterima.
Jadi memang ini yang tidak dipahami masyarakat.
Makanya KPAI juga menerima.
Pengaduan loh, anak saya ini nilai ujian nasionalnya 9.
Tapi anak saya kalah sama tetangga yang ujian temennya yang jaraknya lebih dekat dengan sekolah itu.
Padahal nilai rata-rata ujian nasionalnya 5.
Jadi masyarakat protes, padahal memang sistem zonasi sama sekali gitu ya.
Kalau bisa tidak mempergunakan un, tapi memang betul-betul dengan jarak.
Nah, itu yang kemudian karena bicara dengan radius atau jarak rumah.
Dengan sekolah, maka bicara KK lah di situ.
Jadi kartu keluarga, KTP, akte kelahiran itu menjadi dokumen penting di dalam penerimaan sebagai bukti.
Nah, di sinilah kemudian banyak orang tua juga lalai selama ini.
Tidak mengurus gitu.
Jadi udah lama tinggal di situ, deket banget sama sekolah.
Tapi mereka tidak memiliki dokumen atau KK di situ.
Ya mereka kemudian nggak bisa gitu diterima.
Padahal sekolahnya di hadapan.
Di depan rumahnya gitu.
Nah, problem inilah yang kemudian menimbulkan sebenarnya kegaduhan.
Dan yang lebih parah adalah pemerintah ini ada hal yang lalai.
Yaitu lupa mempertimbangkan keberimbangan antara sekolah negeri dengan kepadatan penduduk atau.
Jadi ada desa kami nerima laporan KPAI.
Sebuah desa Bojong Lulut di Kabupaten Bogor.
Itu adalah termasuk desa yang terpadat penduduknya sekabupaten Bogor.
Tapi di wilayah ini.
Sama sekali tidak ada sekolah negeri.
Akibatnya anak satu desa harus mendaftar ke desa tetangga.
Berarti jaraknya jauh kan dari rumah ya.
Nah, akhirnya banyak sekali anak yang tidak bisa diterima di sekolah negeri.
Ini adalah problem pemetaan wilayah.
Jadi memang bolong-bolongnya dan punya permasalahan besar adalah di bagian yang saya sebutkan tadi.
Oke, Bu Retno, tidak hanya pemahaman masyarakat.
Terkait dengan sistem zonasi dari PPDB ini saja.
Mungkin yang belum tersalurkan atau dipahami dengan baik.
Tapi kalau kita berbicara terkait dengan ketidakmerataan.
Ternyata juga dari Dinas Pendidikan di beberapa daerah.
Misalnya kalau kita ambil sampel salah satu contoh di Sumatera Barat.
Artinya tidak pemahaman, penafsiran, kemudian penerapan terkait dengan zonasi PPDB ini.
Agak sedikit berbeda dengan Permendikbud.
Artinya tidak tersalurkan dengan baik.
Anda melihat artinya apa?
Kita atau Mendikbud atau Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Tidak siap atau belum siap terkait dengan penerapan sistem zonasi PPDB ini?
Kalau saya mendengar dari ada kepala dinas yang mengatakan PP.
Permendikbud terkait PPDB ini baru keluar di sekitar awal Mei 2018.
Sementara PPDB dilakukan Juli ya, Juli ini gitu kan.
Ini yang kemudian jarak hanya 2 bulan ya sulit gitu kan.
Daerah-daerah juga kemudian menerapkan.
Akhirnya daerah ini pakai model improvisasi gitu ya.
Improvisasi ini banyak yang kemudian keliru memang.
Jadi misalnya yang Mbak sebutkan Sumatera Barat tadi.
Itu ada juga kok daerah yang menggunakan jalur hafiz.
Hafiz itu anak yang bisa membaca Al-Quran.
Apa yang sampai sudah hafiz gitu ya.
Dia kemudian menjadi salah satu jalur.
Kan padahal nggak boleh sebenarnya.
Tidak ada jalur-jalur semacam itu.
Apalagi ini sekolah negeri yang.
Semuanya belum tentu beragama sama kan begitu.
Nah, kemudian yang kedua adalah.
Banyak juga gitu ya.
Ini jalur-jalur yang aneh-aneh ya.
Misalnya tadi ada jalur prestasi gitu ya.
Itu masih bisa ya kita pahami.
Tapi ada yang menggunakan tadi.
Jalur yang disebut dengan SKTM.
Ini yang berbuah masalah di mana-mana.
Jalur SKTM ini sebenarnya.
Satu jalur untuk mengadopsi mereka.
Yang mungkin tidak terlalu dekat dengan sekolah itu.
Dan memang secara ekonomi.
Kurang dari keluarga tidak mampu.
Nah, ini kemudian menggunakan sistem itu.
Jadi mereka secara jarak jauh.
Terus kependudukannya tidak mungkin tidak memiliki.
Atau apa bisa mereka kemudian menggunakan jalur ini.
Nah, jalur ini kemudian bermasalah.
Karena tidak ada RT RW itu main ngasih.
Kemudian kelurahan juga main bikinkan.
Dan lain-lain sehingga.
Jalur yang disebut dengan jalur siswa miskin ini.
Akhirnya banyak orang kaya mendadak ngaku miskin.
Dan ini kami mengapresiasi sebenarnya Gubernur Jawa Tengah.
Karena dia membatalkan 78.065 SKTM yang dianggap palsu.
Itu masih di Jawa Tengah ya?
Belum kita lihat di daerah lain ya.
Kan temuannya juga banyak.
Yakin di daerah lain banyak.
Cuma tidak mengemuka.
Atau gubernur atau kepala daerahnya tidak bersikap seperti itu.
Kabupaten kota itu kan SMP dan SD kan.
Itu kan berarti dia bupati atau wali kota.
Sementara kan SMA dan SMK kewenangannya berada di pemerintah provinsi.
Jadi ini yang terungkap baru satu, misalnya Jawa Tengah tadi provinsi.
Itu belum terungkap tiap-tiap daerah misalnya jalur yang ke SMP-nya.
Jadi diperkirakan ini juga bukan cuma di Jawa Tengah.
Kemungkinan besar jalur ini digunakan banyak orang.
Hampir se-Indonesia gitu ya.
Nah, hanya barangkali tidak mengemuka atau tidak kita dengar saja gitu.
Tapi mungkin saya yakin ini juga banyak.
Nah, ini orang memanfaatkan di sini.
Oke, yang menjadi salah satu alasan dengan penerapan sistem zonasi PPDB ini adalah
Karena Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan banyak menerima masukan.
Banyak menerima keluhan terkait dengan.
Adanya sekolah favorit yang kemudian kita tahu bertahun-tahun, bahkan mungkin belasan atau puluhan tahun.
Ini menjadi pemikiran dari banyak sekali orang tua di sana.
Entah memang sekolah favorit ini datang dari keinginan orang tua atau dari anak.
Tapi kan pada kenyataannya dengan adanya sekolah favorit itu kan jadi mengkotak-kotakan.
Anda melihat ini relatable tidak dengan sistem zonasi PPDB ini?
Ya, ini memang salah satunya kan akan menghilangkan tadi ya.
Dikotomi antara sekolah favorit dengan sekolah tidak favorit atau sekolah unggul dengan tidak unggul.
Ini tentu akhirnya kan yang diutamakan adalah bagaimana orang mampu mengakses pendidikan.
Dengan prinsip keadilan tadi ya, dekat rumah, di lingkungannya.
Kalau selama ini kan misalnya SMA Negeri 8 itu sekolah unggul di DKI.
Tapi yang sekolah di situ orang dari mana-mana, dari jauh-jauh, bukan dari lingkungan situ gitu.
Nah, ini kemudian diubah.
Sebenarnya ada sebuah proses di sini keadilan dalam mengakses pendidikan berkualitas.
Yang kedua adalah.
Selama ini anggaran semacam APBD gitu atau kalau APBN turun.
Itu biasanya yang jatuhnya ke sekolah-sekolah yang disebut favorit dan unggul ini.
Nah, sementara sekolah-sekolah yang dianggap tidak unggul, tidak favorit itu jarang sekali menerima.
Bantuan-bantuan untuk peningkatan sarana prasarana pendidikan di sekolahnya.
Akibatnya yang unggul makin unggul, makin banyak bantuan, yang ini makin tidak tercover.
Nah, dengan sistem ini sebenarnya nanti APBD.

Salurkan ke semua karena kita tentu orang memilih sekolah itu favorit karena dia.
Sarana prasarananya lengkap, karena sarana prasarananya lengkap, maka aktivitasnya banyak, prestasinya.
Banyak kan orang melihatnya begitu. Nah, kalau semua didukung, semua sekolah didukung sekarang.
Maka semua memungkinkan untuk menjadi sekolah-sekolah yang berkualitas.
Jadi sebenarnya niat baik Kemdikbud ini patut diapresiasi. Sayangnya penerapannya memang.
Kekacauannya muncul padahal niatnya sebenarnya bagus ya kalau dalam prinsip pemenuhan hak atas.
Pendidikan yang berprinsip berkualitas dan berkeadilan. Sebenarnya ada sisi positif ya, salah
Satunya itu tadi ya, menghilangkan dikotomi ada sekolah favorit yang biasanya menjadi apa mindset.
Atau ada di pemikiran orang tua selama ini di Indonesia ya. Oke, ini sudah terlanjur terjadi.
Tapi kalau kita melihat banyak kemudian anak anak yang akhirnya tergeser.
Artinya mereka tidak diterima atau tidak masuk di sekolah negeri.
Tapi kan sekarang waktunya sudah mepet, sudah masuk.
Sekolah swasta pun juga sudah ada yang menutup pendaftaran.
Anda melihat bagaimana akhirnya solusinya untuk menjadi jalan keluar atau menyelamatkan anak-anak ini?
Iya, hak atas pendidikan ini sebenarnya hak dasar.
Dia harus terpenuhi dalam kondisi apa pun.
Jadi di sini Kemdikbud sebagai pemerintah pusat dengan pemerintah provinsi maupun pemerintah daerah.
Ya harus memenuhi ini.
Jadi bagaimana alternatif-alternatifnya?
Memang banyak kalau sekolah-sekolah swasta yang bagus rata-rata udah tutup ya.
Mungkin di April mereka udah buka dan sudah tutup sehingga tidak ada penerimaan siswa baru.
Dan ketika sekolah-sekolah negeri juga penuh, lalu bagaimana nah ini ya?
Di sekolah-sekolah swasta yang dibangun oleh masyarakat.
Nah, sekarang biaya.
Mahal misalnya tidak mampu.
Nah, di sini harus ada peran pemerintah.
Jadi apakah kemudian memberikan beasiswa atau dukungan lain atau tadi KIP ya, Kartu Indonesia Pintar.
Dan sebenarnya model SKTM itu dihapus saja loh, ada.
Sebenarnya data kependudukan terkait orang yang menerima kartu Indonesia Pintar itu kan berarti ya.
Atau kartu Indonesia Sehat atau kartu Prasejahtera itu kan berarti bisa dikategorikan kurang mampu.
Nah, harusnya tidak perlu.
SKTM SKTM gunakan aja itu gitu ya.
Sehingga ketika mereka sudah terakses, nah maka orang-orang yang kemudian tidak di anak-anak yang tidak diterima di sekolah negeri dan harus ke swasta.
Ya kemungkinan juga itu kan bisa membiayai pendidikannya orang tuanya gitu. Nah,
Harapannya ya ke depan tentu pemerintah harus lebih menyiapkan ini.
Sehingga semua tertampung, hak atas pendidikan terpenuhi. Mungkin.
Oke, Bu Retno terakhir.
Beberapa niat baik Kementerian Pendidikan Kebudayaan kita tahu mungkin dalam waktu beberapa waktu belakangan gitu.
Agak sedikit menimbulkan kegaduhan.
Kalau kemarin kita tarik beberapa bulan ke belakang ada HOTS kemudian yang masuk menjadi salah satu materi di ujian.
Itu juga menjadi kritikan, banyak sekali yang protes di situ.
Sampai dengan hari ini ada sistem zonasi.
Anda melihat bagaimana pemerataan pendidikan di Indonesia dari segi kuantitas,
Sudah terpenuhi dengan baik atau catatannya dari KPAI seperti apa?
Ya, sebenarnya kalau kita berbicara tentang kualitas.
Memang kita ini baru mengutamakan akses ya, belum mengutamakan kualitas.
Jadi ya tentu saja KPAI setelah ini.
Kita memang akan menganalisis hasil PPDB dengan zonasi ini.
Dan akan memberikan masukan juga oleh Kemdikbud terkait kebijakan.
Mengevaluasi kebijakan tentang PPDB.
Yang kedua ya itu.
Ya, saya rasa.
saya rasa kejelas
Ke depan.
Kalau sekarang kita udah bicara akses.
Maka ke depan pemerintah harus berbicara tentang kualitas.
Jadi kalau sekarang mungkin kita tahapnya masih bagaimana mengakses pendidikan.
Dan ke depan bagaimana targetnya untuk meningkatkan kualitas pendidikan.
Itu tidak mudah tentu ya.
Tapi bisa dilakukan dengan sekarang modalnya sudah ada.
Dan terkait dengan kontroversi kebijakan-kebijakan.
Kami mengapresiasi bahwa ini ada satu niat baik untuk memenuhi.
Atau untuk menjamin akses terhadap pendidikan secara adil.
Karena biasanya anak-anak yang nilainya tinggi bisa memilih sekolah mana pun.
Yang kemudian anak-anak yang dari ekonomi kurang ini.
Kemudian dengan segala keterbatasan.
Tidak bisa les, tidak punya buku, tidak lain-lain.
Akhirnya tidak mampu bersaing dengan nilai tinggi.
Nah, mereka kemudian tidak mendapatkan sekolah-sekolah yang baik.
Nah, dengan sistem ini maka diharapkan mereka bisa mengakses.
Tentu ini prinsip keadilan.
Tapi sekarang kita harus berpikir prinsip kualitas pendidikannya.
Semoga tadi seperti yang Bu Retno sampaikan.
Ada niat baik, mudah-mudahan menghasilkan solusi atau jalan keluar yang baik juga.
Meminimalisir kegaduhan di luar sana.
Terima kasih sekali lagi Bu Retno Listyarti.
Sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Kita lihat dari tagar PPDB 2018, kata apa saja yang dicuitkan oleh netizen.
Saya ajak Anda seperti biasa.
Kita akan buka data ontologi yang berhasil dikurasi oleh tim dari Transmedia Social.
Seperti biasa ada tiga kata terbesar atau tiga kata teratas yang related dengan tagar PPDB ini.
Adalah zonasi yang pertama. Lalu kita buka yang kedua, ada kata sistem.
Dan yang ketiga ada kata buruk.
Artinya penerimaannya, serapannya lebih banyak negatif diterima terkait dibandingkan dengan sisi positifnya.
Selain tiga kata tadi yang juga terkait dengan tagar PPDB 2018.
Ada kontroversi, polemik, kejujuran masalah dan juga menyedihkan.
Kita tutup data ontologinya, kita akan buka apa komentar dari netizen terkait dengan kisruh sistem zonasi PPDB ini.
Yang pertama datang dari akun @hemasgkr, mencuit ibu bapak yang mari bersama-sama.
Kita memberikan teladan baik kepada anak-anak. Kami memahami bahwa orang tua ingin anaknya belajar di sekolah yang diinginkan kok.
Namun alangkah lebih baik jika semua tahapan dilalui dengan kejujuran agar apa?
Agar generasi bangsa bisa membawa kebaikan bagi semua.
Bagi penyelenggara PPDB, tegakkan integritas.
Lalu kedua komentarnya berikutnya.
Rizadit, zonasi PPDB sebetulnya bagus, ingin merubah mindset ini sekolah favorit, itu sekolah anak nakal.
Itu sekolah model, itu sekolah anak pejabat, semua sekolah tuh sama bagusnya.
Tapi aturan itu perlu dipersiapkan matang dari segi kompetensi pengajar, fasilitas, biar nggak pada iri ya.
Lalu berikutnya ketiga.
Ini PPDB sistem zonasi ini bisa-bisa bukannya upgrade yang biasa jadi unggulan, tapi mendowngrade yang unggulan jadi B aja alias jadi biasa aja.
Dan terakhir @shviwa, memang nggak mudah dan pasti makan waktu yang lama untuk memperbaiki infrastruktur dengan skala yang sebesar ini kok.
Tapi kan Pak Mendikbud yang bilang sendiri, ini untuk Indonesia yang lebih baik.
Persiapkan dulu infrastrukturnya, baru berlakukan zonasinya.
Pelan-pelan Pak, katanya jangan gegabah.
Artinya sebenarnya diterima niat dari Kementerian Pendidikan Kebudayaan dengan baik, tapi mungkin masih ada sedikit celah-celahnya yang harus diperbaiki.